Telah menjadi negara demokrasi yang kuat.
Heni pun bisa kembali berkumpul bersama keluarga dan mendampingi anak-anaknya sekolah daring.
Yang dihadiri oleh Perdana Menteri kan Dubes VVIP biasanya di sebelah kanan row 1, 2, 3.
Dari satu kota subuh di kota yang lain.
Tunanetra ada jalurnya, tapi ternyata ada pohon di tengah.
Sebab kenapa kebutuhan DKI ini Jabodetabeknya 2.500 ton.
Yang di dalam hal ini adalah nenek kami, nenek saya.
Desi Ratnasari itu di parlemen sangat ini nyaring suaranya.
Tidak ada maksud apa-apa.
Intinya bahwa lupakan kejadian semalam.
Nah, kalaupun ada PP-nya juga nanti tergantung juga dari kebijakan rezim berikutnya.
Melanjutkan apa yang sudah terjadi.
Udah diciriin juga sama Pak Marji berarti.
Itu gairah untuk mengekspor itu.
Jadi seolah-olah kayak ada resistensi gitu.
Saat ini saya berada di driving simulator dari kereta cepat.
Iya. CLS atau ke klub lain yang emang gue ngeliat, oh klub ini manajemen bagus, tujuannya bagus.
Ya realistis aja ya Sen ya.
Agar pemilu berlangsung jujur dan adil.
Jadi emang kita tidak direct langsung menunjuk Lokapala.
Yang saya bayangkan sih ketika memang lagi padat begitu, ketika orang datang beli 50 berarti 50 botol langsung ya Kang?
Kalau kita juga bisa mengenali.
Tentu itu kan bisa mempengaruhi tingkat kepercayaan publik terhadap penyelenggara pemilu.
Kemudian grand design baru untuk menciptakan sistem pemasyarakatan.
Ke depannya seperti apa nih Pak? Kebijakan yang pastinya sangat fleksibel, mudah applicable sehingga tidak harus membuat pedagang warteg yang sebenarnya simpel jadi ribet nih Pak dengan segala macam adjustment ini Pak.
Bisa dibilang kan sahabatnya terakhir kalinya itu sebenarnya bareng dia juga.
Semua orang udah mulai terbuka lah gitu.
Biasanya pembeli beli ke kami itu bisa 10 kilo, 5 kilo.
Sudah bersama saya Bagus Adikusumo, pengamat properti sekaligus Direktur Colliers International Indonesia.
Ya, lumpia basah khas Bogor.
Dan sampai pada kemampuan yang tertinggi.
Bahkan 100 cm dalam waktu 24 jam.
Jadi kuenya ini didominasi rasa vanila.
Dalam ritual ini, dua anak ditandu sambil membawa sarana sesaji.
Mau jualan itu pagi udah sarapan di rawon.
Akhirnya kita ketemu juga nih dengan Ko Sansan.
Are higher rates of violence than any other community. We know that women from migrant and
Atau jadi mayoritas harusnya mengayomi dong, begitu.
Semua biayanya di cover oleh pemerintah.
Soalnya kan mungkin keluarga kayak takut tenggelam atau apa.
Ini memang harus dijemur di bawah terik matahari langsung.
Menjadi tempat penyimpanan yang sangat luas, lega.
Selain dari sisi itu, apalagi sih Pak dampaknya gitu?
Emang sih bukan berdarah yang bleeding gimana-gimana, cuman sakit.
Mulai dari bekerja dari rumah atau WFH, uji emisi kendaraan,
Dan di sisi lain, Sandiaga ini intens membangun komunikasi dengan Partai Persatuan Pembangunan.
Yang saya berharap di sini kalau bisa pemerintah membuka link untuk ke Jabodetabek.
Ia memiliki praktik seni tetapi juga menenun di rumah untuk kesenangan sederhana.
Dibandingkan durian-durian yang lainnya apa kelebihannya di sini?
Ngantrinya panjang ya kan. CLS lu tau lah gimana.
Nah, ketika di ruang ganti, Pak. Nah, ya.
Karenanya penting menjaga kebersihan dan kerapian lingkungan rumah demi mencegah datangnya ular.
Masuk ke panti jompo yang bagus gitu.
Tidak untuk melakukan sikutan yang benar-benar disengaja melakukan sikutan.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Binjai, Sumatera Utara.
Ini kan sebenarnya bagi Sandi satu perjudian yang cukup luar biasa.
Maka kalau semuanya masih terbatas, tahapannya masih berjalan, kenapa kita bicara sanksi?
Bentuk lesi otak di antaranya pendarahan akibat kecelakaan atau luka di kepala,
Partai politik tidak pernah melakukan permintaan.
Selain memprioritaskan tanaman dengan buah bernilai ekonomi tinggi dari varietas luar negeri,
Dan juga meningkatkan kepatuhan mereka.
Sendiri dari aturan market conduct itu kan kemarin.
Jadi fokusnya ke apa ya?
Cabul itu adalah perbuatan yang ditujukan kepada organ seksual pada anak.
Atau 55 sebenarnya kalau lu?
Jadi tidak hanya tentu pemerintah berdiri kan di semua pihak.
Oke, buat teman-teman yang memutuskan pengen child free,
Apakah semua itu tertidur atau gimana penjadwalan?
Sebuah tinjauan menunjukkan bahwa demokrasi di seluruh dunia telah merosot ke posisi terendah dalam 2 dekade.
Ini yang kemudian membahayakan kondisi para tim evakuator.
Kita justru harus mengatasi sumber dari.
Dia merekomendasikan untuk berbicara dengan orang lain.
Dengan penopang 4 batang pohon kelapa.
Di tengah-tengah itu yang dianggap suci.
Tentang kekerasan keluarga dan rumah tangga.
Buat masukin alat kesehatan itu masih ada.
Dan pemilik warung baru membayar sesuai dengan kerupuk yang terjual.
Sebelumnya itu kan aku ada itu ya, MRI dan yang lainnya.
Jadi kita itu memproduksi sesuatu.
Apakah itu faktor ini kak? Dikuncirnya nggak gini ya?
Sementara itu, Senator Partai Liberal James Paterson.
Harta bergerak lainnya senilai 1,39 miliar, harta lainnya 675 juta rupiah, serta kas dan setara kas 1,4 miliar.
Tapi yang hebat itu saya lihat Hernando sama Rizky.
Di daerah Jabodetabek itu beberapa kali orang beribadah terus disuruh dihentikan oleh kepala desa atau kemudian kepala ketua RT gitu.
Yang mungkin melibatkan unsur konspirasi atau mungkin juga tidak. Misalnya, tim RMIT Fact Lab meneliti.
Jadi geraknya nggak bisa gini banget, nggak bisa luas banget. Ada yang nahan.
Pak Arief, ini bagaimana menciptakan tadi ekosistem.
Oleh Ricky Kusumo. Nah, itulah tadi rangkuman mengenai usulan rencana pemotongan pajak yang pemerintah ajukan dan pemerintah mengharapkan.
Dan demikian lupa nanti kalaupun sudah nanti kita nanti bawa ke laut, nanti ada upacara lanjutannya nanti.
Ya, jadi ini nggak ada apinya sama sekali.
Seperti helm, pelindung siku dan lutut, serta sarung tangan.